Sesaat lagi Anda akan menyaksikan program spesial Bersatu Lawan COVID-19.
Bersama mengingat potensi penularan varian baru virus corona di Indonesia cukup tinggi. Seperti apa varian baru ini dan bagaimana
Dan apa yang harus dilakukan masyarakat agar terhindar dari ancaman virus varian baru tersebut?
Selama satu jam ke depan, saya Ratu Nabila akan membahas bagaimana
Mewaspadai varian baru virus corona yang muncul di Indonesia.
Dalam program spesial Bersatu Melawan COVID-19.
Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO.
Delta sebagai varian virus corona yang harus diwaspadai penyebarannya.
Namun masih banyak warga yang tidak memahami keganasan varian tersebut.
Padahal tingkat penularan varian Delta lebih cepat.
Mutasi virus corona varian Delta pertama kali terdeteksi menjangkiti Indonesia pada Januari 2021.
Varian virus corona yang berasal dari India ini dikenal berbahaya.
Namun banyak warga yang
Tak memahaminya.
Tahu sih, tapi kalau misalkan soal untuk gejala-gejalanya saya kurang tahu.
Yang penting pakai masker aja gitu.
Yang penting tahan protokol aja sih.
Kalau untuk gejalanya sih aku kurang tahu ya.
Kurang update sih ya.
Cuman di TV-TV banyak.
Kalau untuk detailnya nggak tahu sih gimana.
Dan katanya lebih bahaya ya dari yang biasanya.
Direktur Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Menular Langsung Kementerian Kesehatan,
Varian Delta setidaknya sudah diketahui tiga hal.
Pertama, dia bisa meningkatkan kecepatan penularan.
Jadi sangat cepat menular.
Artinya kalau kita lihat 3-4 kali daripada varian aslinya.
Kemudian dia meningkatkan tingkat keparahan.
Kita bisa lihat orang yang tadinya gejala ringan.
Tiba-tiba langsung sesak, langsung masuk gejala berat.
Dan yang terakhir dia menurunkan tingkat efikasi.
Walaupun WHO sendiri dan banyak studi yang sudah dilakukan.
Bahwa vaksin-vaksin yang ada ini masih sangat efektif.
Untuk melawan virus dan termasuk juga varian Delta ini.
Masyarakat perlu memahami gejala yang timbul akibat varian ini.
Sampai sekarang kita tidak melihat ada perbedaan antara.
Varian Delta yang asli ataupun varian Delta ataupun varian aslinya.
Masih sama, gejala-gejalanya adalah infeksi saluran pernafasan atas.
Mulai dari batuk, demam, nyeri tenggorokan, sakit kepala, diare.
Hilang indera penciuman, hilang indera perasa.
Sampai dengan kondisi sesak.
Vera Permata, penyintas COVID-19 asal Cimahi, Jawa Barat ini.
Pernah mengalami gejala-gejala tersebut.
Dinyatakan terinfeksi COVID-19 pada 3 Juli 2020.
Vera mengalami diare cukup lama.
jalur dulu dua hari baru diarainya
Terus ada diare juga, diarenya agak lama tuh.
Hampir 2 minggu lah.
Terus udah gitu ada demam juga, sakit kepala, badan pegel-pegel.
Hingga 4 Agustus 2021, Kementerian Kesehatan mencatat.
Varian Delta yang terdeteksi di Indonesia.
Kasus tersebut tersebar di 24 provinsi.
Kalimantan Timur, Jawa Tengah, dan
Jawa Barat.
Menjadi wilayah transmisi lokal penularan varian Delta yang tinggi.
Tertinggi di DKI Jakarta dengan 390 kasus.
Menerapkan protokol kesehatan seperti mengenakan masker.
Mencuci tangan dengan sabun.
Dan menjaga jarak.
Dapat mencegah penyebaran virus corona varian Delta.
Kementerian Kesehatan menganjurkan masyarakat.
Untuk mengurangi mobilitas.
Mengurangi mobilitas ya.
Jadi kalau memang di masa pandemi seperti ini,
Mobilitas itu tidak terlalu diperlukan.
Sebaiknya kita kurangi.
Dan lebih banyak kita melakukan kegiatan.
Yang sifatnya kayak bisa kita kerjakan di rumah ya.
Artinya, walaupun saat ini kita sedang dalam pelaksanaan PPKM.
Tetapi nanti setelah PPKM,
Tetap jangan pernah kendor prokesnya.
Artinya betul-betul pakai masker yang benar.
Jaga jarak betul-betul.
Dan tetap kita kurangi mobilitas.
Kita batasi mobilitas.
Yang menular lebih cepat.
Mengingat tren kasus kematian akibat COVID-19 di Indonesia.
Pada kelompok usia di bawah 60 tahun.
Pada Juli 2020.
Satgas Penanganan COVID-19 mencatat.
Ada 13.694 kasus kematian.
Pada kelompok usia 46 hingga 59 tahun.
Jumlah ini meningkat 5 kali lipat.
Bila dibandingkan dengan bulan Juni.
Sementara di bulan yang sama, ada 5.159 kasus kematian pada kelompok usia 31 hingga 45 tahun.
Virus corona telah bermutasi menjadi berbagai jenis baru atau varian.
Antara lain varian Alpha, Beta, Gamma, Delta, Lambda, dan Kappa.
Sejumlah virus corona varian baru tersebut telah muncul dan juga menyebar ke seluruh dunia termasuk Indonesia.
Mari kita ketahui perbedaannya agar kita lebih waspada.
Kita lihat di sini WHO telah membuat klasifikasi mutasi varian baru virus corona.
Yang pertama adalah varian of interest.
Varian of interest ini atau klasifikasi di mana mutasi terbukti menyebabkan penularan pada banyak kasus dan juga klaster di berbagai belahan dunia.
Variannya antara lain adalah Eta, kemudian Iota, kemudian di sini ada Kappa dan ada Lambda.
Varian of interest dapat berubah kemudian menjadi varian of concern.
Jika mutasi ini terbukti memiliki tingkat penularan dan juga keparahan yang lebih tinggi yang lantas menambah ancaman pada mekanisme penanganan kesehatan saat ini.
Jika dinyatakan sebagai varian of concern,
Varian COVID-19 ini berarti lebih berbahaya karena dapat lebih menular, mematikan, atau menembus pertahanan vaksin.
Variannya antara lain kita lihat di sini ada alpha, beta, delta, dan gamma.
Dan kita akan membahas varian baru virus corona yang muncul di Indonesia bersama dengan dua narasumber yang sudah hadir melalui sambungan Zoom.
Ada Bapak Alexander Ginting.
Kepala Bidang Penanganan Kesehatan Satgas COVID-19.
Dan Ibu Herawati Sudoyo, Wakil Kepala Lembaga Eijkman.
Selamat malam Pak Alex dan Bu Hera.
Sehat semua Pak, Ibu?
Puji Tuhan, sehat semuanya.
Baik, saya akan ke Pak Alex terlebih dahulu.
Kita akan membahas mengenai varian baru virus corona.
Pak Alex, sejauh ini.
Virus corona seperti Delta, Alpha, dan juga Beta yang sudah ditemukan di Indonesia ini ada di provinsi mana saja, Pak Alex?
Ya, jadi pemerintah, demikian juga Satgas COVID-19 Nasional.
Sejak dideklarasikannya ada pandemi di Indonesia dan dunia sudah menyadari bahwa virus ini akan mudah bermutasi dan dia juga berevolusi.
Sepanjang dia masih terus ditularkan antara manusia.
Ke manusia.
Dan oleh karena itu memang seperti kita ketahui setiap mutasi akan menimbulkan karakteristik yang berbeda.
Termasuk di dalam gejala klinis, termasuk juga dalam penularan.
Tapi tidak selamanya mutasi itu akan membuat virulensi semakin ganas, tapi ada juga virulensi yang semakin lemah.
Sebagaimana juga dilaporkan dari berbagai institusi laboratorium bahwa ada yang dia semakin lemah.
Bahkan ada varian-varian lokal yang memang tidak begitu membahayakan.
Tetapi karena ini sudah dilaporkan secara terpusat melalui GISAID, maka diketahuilah bahwa ada yang memang sangat virulen, sangat nular.
Di mana tadi sudah disampaikan, yaitu ada beberapa varian seperti variant of concern, yang di mana ada kita kenal dulu B117 atau alpha, dan kemudian B1351 beta.
Dan kemudian yang termasuk virulensinya termasuk.
Yang cepat dan kemudian menimbulkan penyakit dan menyebar di antara beberapa provinsi itu Delta.
Jadi virus ini sebenarnya tetap memberikan gambaran klinis hampir serupa dengan virus yang sebelumnya, yang di mana di tahun 2020 sudah masuk ke Indonesia.
Tetapi kalau kita lihat kecepatan penularannya itu, sebagaimana digambarkan di dashboardnya Kementerian Kesehatan, itu cukup besar.
Kan sudah lebih dari 22 provinsi.
Kita lihat di Sumatera itu sudah ada di Sumatera Utara, kemudian di Riau, di Jambi, kemudian juga di Sumatera Selatan, Lampung, Bengkulu, demikian juga hampir seluruh Pulau Jawa.
Dan bahkan untuk di Jawa Barat sampai Jawa Tengah itu lebih dari 100 per 100 ribu penduduk.
Dan kemudian juga di Kalimantan Timur, itu juga daerah yang cukup luas, sampai di Kalimantan Utara dan kemudian juga di Kalimantan Selatan dan sebagian di Kalimantan Tengah.
Kemudian di Sulawesi sudah ditemukan juga sebagian di Sulawesi Utara dan Gorontalo, dan kemudian juga di Sulawesi Selatan, bahkan sampai ke Maluku dan kemudian Papua dan Papua Barat.
Artinya ini perluasannya cukup cepat, capai di provinsi dan kemudian kabupaten kota.
Sehingga tidak heran kalau kita lihat bahwa kendatipun kita sudah banyak menggunakan instrumen untuk menanggulangi COVID ini.
Kecepatan yang luar biasa itu mengakibatkan kenaikan jumlah kasus yang begitu tinggi.
Sampai hari ini kita di tanggal 9 Agustus masih mendapat angka positif itu lebih dari 20 ribu kasus yang bertambah.
Dan kemudian angka kematian 1.475. Dan kemudian di tanggal 8 Agustus juga masih 100.
Persoalannya memang dalam kasus yang di mana kita ketemu varian baru tersebut.
Di samping kasus harian yang masih terus di atas 20 ribu per hari.
Kalau kita lihat dari tanggal 3 Agustus sampai tanggal hari ini.
Termasuk juga angka kematian yang juga masih di atas 1.500-an.
Jadi inilah menjadi persoalan bagi kita di dalam menanggulangi COVID-19.
Tapi sebenarnya di dalam pencegahan, sebenarnya apa pun mutasinya, sebenarnya pencegahannya sama.
Bagaimana kita mencegah ini dengan menerapkan 3M yang ketat dan kemudian tegas.
Dan kemudian 3T, dan kemudian juga vaksinasi.
Hanya mungkin yang menjadi pelajaran kita sebagai lesson learned adalah.
Kalau kita ini sudah menyangkut varian baru, baiknya isolasi mandiri.
Bagi hasil temuan pelacakan kontak, sebaiknya ditarik ke isolasi terpusat.
Sehingga dengan demikian kita mencegah kluster keluarga.
Kemudian pendampingan secara tepat dan kemudian secara tegas bisa dilaksanakan.
Dan kemudian kalau terjadi perburukan.
Karena memang kecepatan infeksinya segera bisa dirujuk ke rumah sakit rujukan.
Sehingga sekarang pemerintah sudah menyiapkan berbagai isolasi terpusat.
Ter isoter, baik di Jawa, baik di Sumatera maupun di Kalimantan.
Dan ini sebagai salah satu respons terhadap kasus di mana temukan berbagai varian of concern yang sekarang ada di Indonesia.
Baik, Pak Alex. Jadi varian virus baru corona ini sudah menyebar hampir ke seluruh wilayah di Indonesia begitu.
Saya akan ke Prof. Hera. Kemudian bagaimana cara untuk memutus mata rantai penyebaran ini?
Mbak Ila, jadi kalau untuk memutus mata rantai itu adalah sebenarnya bagaimana supaya penyebaran ini dapat kita kontrol.
Nah, tentu saja seperti apa yang sudah dikemukakan oleh Pak Ginting tadi.
Bahwa bagaimana.
Protokol kesehatan, apakah itu diikuti atau tidak.
Itu kunci semuanya itu sebenarnya di situ.
Bagaimana supaya ini tidak menyebar jauh lebih luas.
Karena varian-varian tersebut, salah satu ciri khas adalah peningkatan penyebaran yang sangat-sangat cepat.
Tapi apakah kemudian ini harus dikhawatirkan begitu?
Dan apa saja sebenarnya yang antisipasi yang sudah dilakukan?
Saya kira ya kalau dari pihak kami itu lebih pergi misalnya ke arah berapa banyak tes atau.
Whole genome sequencing yang sudah kita lakukan.
Maksudnya adalah untuk melihat bentuk-bentuk atau varian yang ada di Indonesia.
Tadi dikatakan bahwa varian Delta tadi meningkat ya.
Kita melihat ada sebenarnya pola dari.
Puncaknya itu yang kemudian kita lihat sekarang ini agak menurun.
Tapi diganti dengan varian-varian lain.
Nah, tentunya kalau melihat bahwa salah satu ciri khasnya adalah.
Peningkatan penyebaran tadi dari
Institut Kesehatan Masyarakat maupun Kementerian Kesehatan memiliki strategi.
Untuk dapat untuk mengontrol supaya penyebaran tadi tidak.
Menyebar begitu ke seluruh Indonesia.
Apakah apa yang sudah dilakukan saat ini sudah efektif?
Dan apa yang harus dilakukan masyarakat begitu dengan mengetahui adanya varian baru virus corona ini?
Saya kira pengetahuan maupun keadaan terhadap publik ya.
Itu harus lebih sering mungkin kita perkenalkan.
Karena seperti tadi contohnya bahwa ada yang ditanya.
Mengenai varian Delta, dia sama sekali.
Tidak tahu. Kalau tidak tahu.
Maka dia tidak dapat.
Publik tidak dapat melakukan mitigasi.
Ada penyebaran dan mereka.
Mungkin bisa menjadi korban.
Dari sudut kami tentunya bahwa itu akan atau harus di banyak banyak mungkin kalau kita bisa.
Bersatu Melawan COVID-19. Anda kembali bersama kami dalam spesial program Bersatu Lawan COVID-19 dan kita masih bersama dengan dua narasumber kami.
Untuk membahas varian baru virus corona di Indonesia. Saya akan ke
Yang masuk dalam kategori variant of concern? Ya, saya kira kita lihat ya.
Saya mau mulai dari Delta karena itu yang paling mengkhawatirkan.
Bahwa dia itu.
Jauh lebih menular daripada.
Nah, varian Alpha sendiri kan sudah
Menyebabkan penularannya lebih tinggi, 40.
Nah, Delta itu.
Apa. Kemudian juga.
Yang kita harus.
Concern atau kita harus khawatir.
Adanya penurunan pengikatan.
Pada orang yang
Maupun orang yang.
Varian yang lain.
Alpha sendiri itu adalah B1.

Itu menyebabkan peningkatan.
Sehingga yang tadinya.
Tidak terlalu ketat.
Menjadi ketat sekali.
Akibatnya pada waktu itu.
Luas ke seluruh dunia.
Itu salah satu.
Nah, kemudian ada lagi ya.
Ada mutasi yang menyebabkan.
Delesi. Delesi itu hilangnya.
Mengganggu deteksi virus.
Pada beberapa tes misalnya.
Nah, kan itu.
Jadi kita tidak dapat.
Melakukan tes atau tesnya itu.
Kemudian yang beta itu.
Lagi infeksi ulang.
Dan dia itu dapat menghindar.
Sesuatu yang memang.
Apa ya?
Bisa digunakan. Kemudian.
Dia juga mengurangi seperti juga Delta tadi.
Mengurangi kemampuan antibodi.
Mereka yang mendapatkan vaksinasi.
Jadi saya kira kalau
Kita lihat itu tadi ciri-ciri itu.
Itu kita harusnya.
Apa yang.
Dari varian-varian tersebut.
Baik, Pak Ginting melihat.
Baru ini yang lebih menular, apakah
Kemudian ada strategi penanganan khusus?
Untuk menghadapi varian Delta, Alpha,
Dan beta ini?
Seperti yang tadi sudah.
Disampaikan bahwa varian Delta.
Kali lebih cepat penularannya.
Daripada varian yang lainnya.
Memberikan gambaran.
Klinis yang lebih buruk.
Sesak nafas, pneumonia itu lebih cepat.
Sehingga tentu ini.
Ada dua respons yang harus kita.
Siapkan untuk menghadapi.
Persoalan tersebut. Pertama adalah
Bagaimana kita merespons ini di hulu.
Dan kemudian bagaimana.
Ini juga bisa direspon.
Secara pelayanan klinik di hilir.
Di rumah sakit. Tentu di hulu.
Transmisi ini jangan.
Menjadi masif dari satu.
Daerah ke daerah yang lain.
Tentu dalam hal ini bagaimana kita.
Bisa menerapkan 3M.
T dan vaksinasi.
Harus bisa sesuai.
Dengan target yang sudah disiapkan.
Baik itu di instruksi.
Dan tentunya dalam hal ini.
Kelurahan dan posko PPKM di desa.
Sektor untuk bisa.
Menanggulangi tersebut. Yang kedua,
Sebagai hasil dari kontak tracing.
Tentu akan ada treatment.
Di mana nanti mereka.
Yang terkonfirmasi, mereka yang
Bergejala, mereka yang
Termasuk kontak erat ini harus diatur.
Ada yang dilakukan.
Isolasi dan ada yang dikarantina.
Mencegah supaya tidak terjadi kluster.
Khususnya kluster keluarga.
Ini sebaiknya ditarik di.
Isolasi terpusat. Sehingga.
Untuk saat ini.
Seluruh daerah-daerah sudah menyiapkan.
Isolasi terpusat. Memang.
Isolasi mandiri cukup baik.
Kalau infrastrukturnya baik.
Rumahnya memadai dan kemudian.
Penghuninya bisa diatur.
Pendampingan ataupun juga.
Memang di dalam rumah tersebut.
Tidak ada kelompok rentan. Tetapi
Kalau ada di situ lansia.
Ada ibu hamil atau ada kecil.
Maka sebaiknya yang terkonfirmasi tersebut.
Ataupun yang mereka yang kontak erat.
Harus ditarik ke isolasi terpusat.
Dengan ditariknya ke
Isolasi terpusat ini tentu akan
Menghambat dan memperlambat.
Laju penularan di tengah-tengah keluarga.
Dan yang berikut juga.
Adalah yang dihilir.
Dan yang dihilir kita berharap juga.
Para klinisi, baik yang di UGD.
Maupun di ruang isolasi.
Dan termasuk juga di ruang ICU.
Bisa melihat bagaimana.
Kecepatan dan perburukan dengan.
Terjadinya pneumonia dan kemudian.
Terjadinya ARDS sehingga terjadinya gagal nafas.
Ini juga harus bisa dicegah.
Intervensi, apakah itu terapi.
Oksigenasi ataupun juga terapi.
Untuk antiinflamasi.
Dan jangan lupa juga untuk
Antikoagulasi. Jadi
Dalam hal ini para klinisi juga harus diupdate.
Oleh karena itu kita berterima kasih.
Kepada seluruh peneliti.
Yang ada di laboratorium yang bisa.
Dengan cepat mengidentifikasi bahwa.
Sudah ada varian baru di Indonesia.
Sehingga ini bisa direspon oleh
Klinisi, dan demikian juga.
Seharusnya juga harus direspon dengan.
Tersedianya juga obat obat.
Yang memang respon terhadap varian baru.
Kendati pun memang seluruhnya sudah.
Divaksinasi tetapi tidak.
Tertutup kemungkinan terjadinya terinfeksi.
Oleh karena itu di dalam
Menghadapi varian baru dan mutasi mutasi.
Tersebut, kita tetap saja.
Bagaimana kita memakai masker dengan baik.
Kemudian bagaimana kita mencuci tangan.
Menghindari kerumunan.
Kemudian juga mencegah mereka.
Yang datang dari luar.
Masuk ke Indonesia. Yang
Datang dari negeri terjangkit. Sehingga.
Bersama pemerintah sudah.
Menyiapkan strategi yang berlapis.
Untuk pencegahan penularan tersebut.
Dengan melakukan screening berlapis.
Terhadap pelaku perjalanan internasional.
Melalui surat edaran Satgas nomor 8.
Tes PCR di negara asal.
Kemudian tes PCR.
Dan kemudian dilakukan cek suhu.
Kemudian pemeriksaan e-hack.
Dan kemudian juga dilakukan karantina 8
Ini sudah bagian dari mekanisme untuk
Menyaring agar jangan.
Orang yang terinfeksi masuk ke Indonesia.
Meskipun kadang-kadang kena.
Masa inkubasi sering sulit.
Kemudian juga untuk dalam negeri, kita sudah.
Melakukan pembatasan mobilitas pelaku.
kemudian juga untuk
Dalam Negeri.
Melalui surat edaran Satgas nomor 4.
Di mana dalam perjalanan tersebut.
Ada kartu vaksinasi.
Dan kemudian ada hasil tes PCR.
Antigen dari Pulau Jawa.
Atau dari luar Pulau Jawa ke Pulau Jawa.
Ini juga dalam rangka untuk
Supaya penyebaran virus covid sembilan belas.
Dan termasuk mutasinya juga.
Penapisan dan sekaligus.
Untuk di tingkat kota.
Dan kabupaten di mana ini sudah.
Daerah terjangkit, maka sudah.
Ada instruksi Mendagri nomor 27.
Nomor 28 tentang pembatasan.
Di mana mobilisasinya dibatasi.
Dan ini juga.
Ditenggarai juga dengan.
Di tingkat desa dan di tingkat kelurahan.
Inilah semua yang harus kita
Laksanakan di dalam sektor.
Hulu maupun di sektor hilir.
Dan kemudian semua ujungnya adalah.
Bagaimana meningkatkan 3T.
Yaitu kontak tracing yang tidak boleh turun.
Menjadi sasaran yang harus dimaksimalkan.
Dan yang kemudian.
Perilaku untuk melaksanakan 3M.
Adalah menjadi bagian kehidupan kita.
Dan ini tidak hanya menjadi kerja.
Pemerintah, tapi menjadi
Kerja seluruh elemen yang ada.
Dan seluruh elemen masyarakat.
Jadi pengawasan di hulu dan hilir ini.
Sudah diperketat begitu ya.
Agar varian-varian baru ini cepat terdeteksi.
Kita akan lanjutkan perbincangan.
Setelah jeda berikut.
Spesial program Bersatu Melawan COVID-19.
Akan segera kembali.
Anda kembali dalam.
Spesial program Bersatu Lawan COVID-19.
Kita masih bersama dengan dua narasumber kami.
Membahas mengenai varian.
Baru dari virus corona yang ada di Indonesia.
Saya akan ke Prof. Hera.
Prof Hera, apa yang menyebabkan varian
Delta, Alpha, dan Beta ini lebih
Berbahaya dibandingkan dengan varian lainnya.
Saya kira kita sudah.
Beberapa kali ya.
Berbicara mengenai hal ini.
Tapi mungkin kemudian kita.
Karena memang mutasi-mutasinya itu.
Menyebabkan pengikatan yang jauh.
Contohnya pengikatan yang
Lebih kuat dengan reseptor.
Kemudian penyakitnya kita tahu.
Karena dianya sendiri lebih ganas.
Oleh rawat inap yang mungkin.
Dapat menyebabkan kematian.
Dan kemudian bisa tadi mengganggu deteksi.
Karena kalau sampai deteksi itu.
Tentunya kita ini akan.
Cukup berbahaya buat.
Publik gitu ya.
Nah, tentu saja kita.
Harus melihat dari satu.
Memiliki mutasi spesifik.
Dan mutasi spesifik.
Itu menyebabkan juga.
Fungsi yang spesifik.
Yang akan terganggu. Misalnya.
Respons imun yang terganggu.
Dan sebagainya. Tapi dalam
Gambaran yang tadi.
Peningkatan penularan dan.
Kemudian berbagai macam.
Yang tidak berjalan dengan baik.
Itu ya yang bisa kita buat.
Dari mengapa ini berbahaya.
Sekali mengapa kita harus.
Dengan virus yang berbahaya ini pemerintah
Juga sudah menyiapkan begitu skenario.
Skenario bagaimana agar.
Memutus rantai penyebaran.
Dari virus atau varian baru.
Kemudian harus dipersiapkan dan dilakukan oleh
Masyarakat agar terhindar.
Dan beta ini?
Ya, di masa
Kita sekarang pemerintah.
Batasan kegiatan masyarakat.
Maka sebenarnya kalau kita memang.
Tidak perlu sekali.
Harus keluar rumah, kita jangan dulu keluar rumah.
Kecuali kalau memang kita bekerja di
Sektor kritikal ataupun di sektor.
Esensial. Terus yang kedua.
Bahwa kita harus menghindari kerumunan.
Ini salah satu kata kunci.
Kendatipun kita masih pakai masker.
Tapi tetap saja ada.
Berpotensi untuk terjadi penularan.
Mungkin maskernya kurang kencang.
Ataupun juga ikatannya kurang baik.
Proporsi tempatnya kurang baik.
Dan yang kemudian yang ketiga.
Adalah bahwa kalau kita
Bergejala ataupun kita.
Kontak erat, sebaiknya kita.
Ada di satu tempat di rumah.
Dan kalau ini misalnya.
Bisa kita laksanakan dengan baik, tentu.
Transmisi di masyarakat.
Dan di komunitas akan bisa berkurang.
Hal ini juga bahwa genom.
Itu sudah disiapkan oleh Kementerian.
Kesehatan untuk melakukan.
Kajian dan analisa.
Bagaimana pola penularan.
Tapi tidak menjadi.
Bentuk pelayanan dari sehari hari.
Misalnya untuk melakukan testing.
Lebih kepentingan akademis dan
Kemudian juga klinis.
Dan juga epidemiologis dalam melihat.
Bagaimana perkembangan infeksi.
Secara cepat dan kemudian.
Ini harus bisa juga ditanggulangi secara cepat.
Tetapi bagi mereka.
Yang mempunyai gejala.
Mereka yang suspek.
Mereka yang kontak erat, mereka tetap.
Menjalankan testing, apakah itu.
Dengan rapid test antigen dan kemudian.
Dilakukan konfirmasi dengan tes.
PCR. Sehingga pemerintah
Sekarang menargetkan paling tidak
Testing ataupun sampai 500 ribu.
Testing per hari ini harus.
Dan ini juga harus menjadi bagian.
Dari strategi kita.
Untuk bisa memutuskan rantai.
Penularan. Dan tentunya.
Pelacakan kontak juga tim tracer yang
Sudah disiapkan oleh Satgas COVID-19.
Nasional bersama dengan Dinas Kesehatan.
Di kabupaten kota.
Ini akan bekerja sama.
Untuk bisa melakukan pelacakan kontak.
Baik pelacakan kontak yang
Secara lapangan maupun juga yang
Berbasiskan aplikasi. Dan ini
Diharapkan supaya bisa saling mendukung.
Agar dengan demikian.
Apa yang diharapkan dan diminta oleh Bapak.
Presiden, sehingga testing itu.
Tetap bisa di atas 300 ribu bahkan.
Juga mencapai 500 ribu.
Tetapi di samping itu juga.
Mutasi tersebut memang.
Vaksinasi adalah salah satu instrumen.
Kendatipun memang vaksinasi.
Itu bisa turun efikasinya.
Sebagaimana yang disampaikan Prof. Hera.
Tadi, tetapi ini tidak menjadi.
Menjadi halangan bagi kita.
Untuk tidak vaksinasi. Karena
Memang virus itu tetap akan.
Bermutasi, sementara vaksin yang
Sudah tersedia, dianjurkan.
Supaya kita tetap memanfaatkannya.
Sebagai bagian untuk memproteksi tubuh.
Kita dan sekaligus juga melindungi.
Diri kita dan keluarga kita.
Sehingga vaksinasi ini sebagaimana yang
Diminta oleh Bapak Presiden juga harus.
Tanpa melihat apa itu platformnya.
Yang penting kita.
Menjalankan vaksinasi dua bagi.
Nakes, jalankan booster yang ketiga.
Sehingga dengan demikian,
Ini bisa kita kerjakan.
Penanggulangan ini secara komprehensif.
Tapi juga bisa terlaksana.
Baik, Pak Ginting. Selain
Dipercepat, adakah kemudian
Tracing khusus yang dilakukan untuk
Melihat varian baru ini?
Untuk mereka yang datang dari luar negeri.
Ataupun datang dari daerah yang terjangkit.
Dan ini dilakukan tes PCR.
Dan untuk genome whole.
Sequencing tentu oleh ahlinya.
Dan oleh mereka yang bekerja di laboratorium.
Akan melakukan pemeriksaan.
Ini secara acak.
Ini tidak menjadi pemeriksaan.
Rutin di klinik ataupun.
Pemeriksaan rutin di berbagai
Layanan-layanan yang ada.
Tetapi ini adalah menjadi bagian.
Melihat seberapa cepat mutasi.
Itu terjadi dan seberapa cepat.
Penyebarannya dan bagaimana.
Hasilnya nanti ini disampaikan.
Para klinisi untuk bisa.
Melihat di dalam tata kelola ataupun.
Data klinisnya. Tapi yang jelas.
Paket obat-obat yang sudah disiapkan pemerintah.
Mulai dari antivirus.
Mulai dari Remdesivir, Favipiravir,
Dan kemudian juga berbagai.
Dengan obat-obat anti inflamasi.
Lainnya ini sudah disiapkan.
Baik untuk gejala ringan dan termasuk.
Juga gejala sedang, artinya.
Ini saat ini tidak.
Memberikan perubahan. Yang paling
Penting adalah kita bisa.
Menghentikan penularan, menghentikan.
Kita melaporkan diri ke RT.
Ke RW, dan kemudian kita
Bisa mendapatkan paket obat yang sudah.
Disiapkan pemerintah berdasarkan.
Berat ringannya gejala yang kita peroleh.
Dan termasuk juga comorbid.
Yang ada di dalam diri kita masing-masing.
Baik, kita akan membahas.
Bagaimana kemudian efikasi vaksin.
Terhadap varian baru virus.
Corona ini usai jeda berikut. Tetaplah.
Bersama kami dalam spesial program.
Bersatu melawan COVID-19.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Dalam spesial program Bersatu.
Lawan COVID-19, kita masih membahas.
Mengenai varian baru dari virus.
Corona yang ada di Indonesia. Saya akan
Ke Prof Hera. Prof Hera, apakah kemudian
Vaksin yang saat ini.
Ada sudah cukup efektif untuk
Melawan varian Delta, Alpha, dan Beta.
Yang baru muncul ini?
Saya kira kalau kita bicara mengenai
Beberapa vaksin ya.
Tetap dapat digunakan.
Dan hanya memberikan.
Kalau kita menggunakannya.
Untuk varian Delta. Contohnya ya.
Jadi tadi Pak Ginting.
Mengungkapkan mengenai tidak perlu.
Kita lihat sebenarnya platformnya.
Memang karena yang kita lihat.
Sekarang yang baru ada.
Itu hanya beberapa.
Vaksin yang sudah diteliti.
Untuk varian Delta.
Gambarannya secara garis.
Itu memberikan bahwa.
Itu masih tetap bisa dipakai. Contoh ya.
Itu dengan varian Alpha.
Dengan dua dosis.
Ya. Dan varian Delta.
Jadi dari situ saja.
Kita mesti lihat bahwa.
Kelihatannya bahwa vaksin itu.
Tidak akan terlalu.
Maupun efektivitas terhadap.
AstraZeneca setelah dua dosis.
Ya kan memang efikasi.
Lebih rendah. Jadi dengan alfa 74.
Tapi dengan Delta misalnya 60.
Tadi baru dua platform.
Kita tahu ada beberapa platform.
Dan kelihatannya kalau kita sudah melihat.
Hasil tadi agaknya.
Tentunya tidak terlalu banyak akan.
Turun dari efikasi.
Yang sudah pernah dilaporkan.
Kalau melihat begini, kita harus
Tahu sebenarnya apa.
Yang beredar di Indonesia.
Itu adalah suatu kegiatan.
Yang di sekarang ini.
Kita submit ke disabilitas.
Dan kemudian kita keluarkan kembali.
Untuk dipelajari di sini.
Berapa sih sekarang yang sudah
Sampai hari ini per 5 Agustus.
Itu sudah 4.510.
Kita mencapai 10.000.
Ribu, tapi itu bukan.
Masuk tadi yang seperti.
Pak Alex katakan.
Bahwa itu masuk di dalam.
Diagnostik. Enggak, kita ingin.
Melihat ini untuk mitigasi.
Penyebaran, bagaimana respons.
Terhadap obat dan bagaimana.
Mungkin juga bahwa.
Dengan adanya mutasi-mutasi.
Memerlukan suatu tes baru.
Dan semua itu tidak mungkin.
Kita akan desain atau.
Akan buat tanpa data-data.
Yang keluar dari whole genome sequencing.
Ininya berbeda ya.
Dan itu saling melengkapi karena.
Data yang kita.
Dapatkan itu sangat.
Diperlukan untuk klinik.
Sangat diperlukan untuk pemangku kebijakan.
Kebijakan untuk mereka membuat.
Baru terkait dari.
Distribusi dari varian.
Baik, Prof. Hera, apa artinya ini masyarakat harus
Waspada atau khawatir begitu dengan
Efikasi yang tidak maksimal?
Publik itu harus.
Mendapatkan informasi yang benar.
Jadi kita sudah tahu.
Sudah berjalan dan sudah bahkan.
Booster sudah akan diberikan.
Nah, itu sebenarnya.
Kita tahu bahwa vaksin.
Itu sebenarnya tidak.
Kan sebenarnya menyebabkan.
Orang tidak akan.
Mendapatkan infeksi. Tidak.
Tapi mungkin dia meringankan.
Gejalanya. Karena kalau
Dikatakan atau memang.
Bahwa tujuannya adalah.
Berloncat-loncat dan kemudian.
Melepas dan berkerumun.
Kembali. Kan itu.
Tadi Pak Ginting mengatakan bahwa.
Kami tetap lakukan 3T.
Terhadap apa yang akan.
Kita hadapi tetap.
Ada di Indonesia.
Kita masih akan lanjutkan dialog.
Usai jeda berikut, tetaplah bersama kami.
Di spesial program Bersatu Melawan.
Terima kasih Anda masih bersama kami dalam special program.
Bersatu Lawan COVID-19. Kita masih
Bersama dengan dua narasumber kami menyambung.
Perbincangan mengenai vaksinasi.
Tadi Pak Ginting, bagaimana
Kemudian review ataupun.
Evaluasi vaksin yang sudah.
Dilakukan pada saat ini apakah sudah
Baik begitu dan juga.
Ke depannya bagaimana? Adakah
Kemudian pesan bagi masyarakat yang
Badan Kesehatan Dunia, Dirjen.
Itu sudah menyampaikan.
Kepada seluruh negara bahwa.
Varian Delta ini adalah varian yang harus.
Menjadi atensi khusus.
Dan ini menjadi peringatan.
Di dalam kita melakukan.
Penanggulangan agar ini supaya kita lebih serius.
Sarannya tersebut bahwa.
Salah satu kuncinya itu adalah.
Melaksanakan vaksinasi secara
Cepat dan tepat dan kemudian.
Bertahap kepada seluruh.
Sasaran vaksinasi yang sudah disiapkan.
Jadi ini yang.
Menjadi target pemerintah.
Dilaksanakan dengan sebaik baiknya.
Tentu dengan memperhatikan.
Dan kemudian vaksinator.
Dan sentra sentra vaksinasi.
Dan yang kedua dari
Pengalaman kita sebagaimana yang dilaporkan.
Oleh Pemda DKI bahwa.
Banyak kematian yang
Ada di DKI itu sebenarnya hampir 80.
Dan kalau kita lihat juga.
Dari nakes yang.
Merawat mereka yang sakit.
Dalam satu lonjakan kasus.
Di Kudus, banyak di antara
Nakes itu memang sakit.
Terinfeksi, tetapi kemudian.
Dan hampir semuanya sudah divaksinasi.
Kita lihat dari berbagai pengalaman.
Tersebut ternyata bagi
Nakes yang sudah divaksinasi Januari.
Februari, di mana di saat itu.
Adalah tahap pertama.
Ini memberikan respon yang baik.
Maupun angka mortalitas.
Kendatipun memang ada jumlah nakes.
Juga yang akhirnya.
Meninggal dunia, tetapi itu lebih.
Oleh karena comorbid ataupun.
Penanganan yang mungkin.
Sesuai dengan proporsinya.
Secara keseluruhan bahwa.
Dengan dilakukan vaksinasi.
Sekitar Januari Februari ini memberikan.
Nakes untuk bisa bekerja sampai sekarang.
Dan kita lihat bahwa nakes.
Siang malam bisa bekerja dan.
Tentu tidak hanya oleh karena gizi yang baik.
Tenaga yang cukup, tetapi juga karena
Sudah dilakukan vaksin. Ditambah
Lagi dengan sudah diberikannya.
Lagi belakangan ini dengan.
Adalah bukti yang secara empiris yang bisa.
Kita sudah lihat.
Nah, oleh karena itu memang.
Pemerintah mengajak seluruh masyarakat.
Untuk bisa berbondong bondong.
Untuk menjalankan vaksinasi.
Dewasa muda, tidak hanya sektor.
Publik, tetapi juga kepada lansia.
Pun memang dalam laporannya.
Lansia penyerapannya masih kecil.
Oleh karena mungkin akses.
Pendampingan atau yang ngantar.
Masih kurang, tapi ini harus menjadi
Prioritas. Oleh karena itu kita
Berharap nanti posko PPKM yang ada di
Desa dan kelurahan bisa.
Memetakan berapa jumlah lansia.
Di RT dan RW-nya.
Belum vaksinasi dan ini harus segera.
Siap diantar ke sentra vaksinasi.
Untuk mendapatkan vaksin.
Dan demikian juga mereka.
Yang di kelompok usia muda.
Ini sudah dibuka oleh pemerintah.
Untuk mendapatkan vaksinasi.
Jadi ini adalah menjadi.
Dengan vaksinasi tersebut.
Maka pola penularan akan
Tidak cukup hanya dengan vaksinasi.
Tapi kita juga harus.
Melaksanakan kontak tracing.
Kemudian kita harus juga membatasi.
Supaya kita jangan berkerumunan.
Jangan berpindah tempat.
Kalau tidak memerlukan, dan kemudian.
Juga kita harus.
Jadi ini merupakan satu kesatuan.
Dan tentu ini menjadi.
Dan kemudian juga bagi mereka.
Yang isolasi mandiri.
Kalau tempatnya tidak memadai,
Kemudian ada comorbid.
Dan kemudian juga.
Kesulitan untuk pendampingan.
Isoter. Pemerintah sudah
Menyiapkan isoter di berbagai
Kabupaten kota, di kecamatan,
Di ibu kota provinsi.
Ada di gedung Balai Diklat.
Dan ada di berbagai.
Hotel cukup baik.
Dan ini kita harapkan semua yang isoman.
Ini bisa dirawat.
Di sana dengan demikian.
Akan mencegah juga kluster keluarga.
Kalau kluster keluarga dicegah.
Berarti angka yang tertular juga bisa dicegah.
Jadi ini harapan kita.
Semua supaya mereka yang
Tidak perlu enggan untuk.
Melapor kepada RT dan RW.
Tidak perlu dan juga.
Untuk dirawat di isoter.
Ini bukan aib, tapi ini merupakan.
Perjuangan kita bersama agar
Dengan perjuangan bersama ini kita bisa.
Menanggulangi COVID-19 Nasional.
Yang sudah disiapkan.
Dan inilah harapan kita semua.
Dan kalau kita dirawat di soter,
Tentu akan mendapat pengobatan.
Sesuai dengan paket yang sudah disiapkan.
Oleh pemerintah. Baik, baik.
Pak Ginting. Jadi menjaga
Protokol kesehatan dan juga vaksinasi.
Itu menjadi hal yang sangat penting begitu ya.
Untuk saat ini. Silakan untuk.
Ya, terima kasih. Jadi.
Tetap saja walaupun kita
Semua sudah divaksinasi.
Pertama tadi yang pasti.
Adalah berkerumun dulu, jangan.
Dilakukan, penggunaan masker yang baik.
Di satu sisi saya pikir kita.
Juga tetap harus waspada dengan.
Varian baru ini.
Seperti juga yang.
Dengan WHO bahwa kita harus waspada.
Adalah dengan melakukan.
Seperti yang dilakukan.
Dan saya pikir.
Kita tidak hanya melihat.
Varian-varian yang sudah ada.
Di tempat lain, tetapi.
Juga dapat melihat.
Peringatan bagi kita.
Atau memantau lebih.
Yang kita temukan yang baru.
Sesuatu yang harus kita.
Waspadai. Dan tentunya.
Seperti yang kita.
Yang dilakukan oleh teman-teman.
Itu pasti akan banyak.
Dapat berguna untuk.
Kebijakan di klinik.
Yang bisa saya berikan kepada.
Semua teman-teman yang ada.
Dan yang mendengarkan.
Baik, terima kasih.
Atas waktunya, Prof. Hera.
Dan Pak Ginting tetap.
Jaga kesehatan dan sehat selalu.
Guna menekan penyebaran varian baru virus
Corona, pemerintah terus melakukan
Penguatan testing dan tracing.
Selain itu akan dilakukan juga.
Percepatan vaksin untuk menaikkan imunitas.
Tubuh. Karena vaksinasi juga.
Mengurangi resiko tertular, menderita.
Sakit berat dan juga menurunkan resiko.
Kematian. Selain itu, kita sebagai
Masyarakat juga harus turut.
Berpartisipasi dalam membantu menghambat.
Dan juga memutus transmisi virus.
Yaitu dengan cara selalu
Menerapkan protokol kesehatan. Jangan.
Lengah, pandemi masih mewabah.
Divaksinasi dan disiplin protokol.
Kesehatan menjadi kunci hentikan.
Penularan COVID-19. Ingat 3M.
Di aktivitas keseharian memakai.
Masker, menjaga jarak, dan menjauhi
Kerumunan, serta mencuci tangan dengan
Sabun di air yang mengalir.
Saya Ratu Nabila undur diri, terima kasih dan sampai jumpa. Sesaat lagi.
Anda akan menyaksikan program spesial Bersatu Lawan COVID-19. In association with